Antariksa dan Faikoh, warga Kelurahan Kalibaros,
Pekalongan Timur, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Menggelar doa tahlil untuk anaknya Surya Maulana.
Surya dipastikan menjadi salah satu korban pembunuhan.
Oleh sepasang belia KN dan S.
Yang kini ditangkap polisi karena kasus pembunuhan serupa.
Teka-teki hilangnya Surya Maulana bersama motornya.
Sejak 18 April lalu pun terjawab.
Ironisnya, Antariksalah yang memakamkan Surya.
Yang ditemukan tewas membusuk dengan wajah.
Tidak bisa dikenali pada Sabtu 25 April lalu.
Saat itu Antariksa yang menjadi pekerja sosial.
Tidak mengetahui jika mayat tanpa identitas tersebut adalah anaknya.
Antariksa baru mengetahuinya pada Jumat 17 Juli.
Setelah mendengar pengakuan para tersangka.
Genap 3 bulan, keluarga Antariksa baru mengetahui.
Jika Surya hilang setelah menjadi korban pembunuhan.
Itu dalam kondisi memang itu Pak, sudah tidak bisa dikenali lagi.
Dan saat itu Bapak yang memakamkan ya, Pak ya?
Iya, karena saya petugas sosial dari dinas sosial.
Nggak paham kalau itu anaknya, Pak? Ya, enggak paham.
Sama sekali Pak, itu anak sudah tidak bisa tak kenali.
Kasat Reskrim Polres Pekalongan Kota.
Ajun Komisaris Polisi Ahmad Sugeng.
Membenarkan selain membunuh Arya.
17 tahun yang ditemukan di bantaran Sungai Klego, Kota Pekalongan.
Dua pelaku pasangan remaja KN dan S.
Juga melakukan pembunuhan terhadap Surya Maulana.
Sebelumnya remaja yang belakangan diketahui bernama Muhammad Arya Sofa.
Ditemukan tewas dengan belasan luka tusuk di bantaran Sungai Klego, Kota Pekalongan.
Polisi kemudian menangkap pelaku KN dan S yang sempat terlihat bersama korban.
Pelaku membunuh korban karena ingin merampas motor miliknya.
Tertangkapnya KN dan S membuat Antariksa curiga.
Karena anaknya Surya Maulana juga menghilang setelah terakhir kali pergi bersama kedua tersangka.
Roby Bernardi, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.